Tak hanya soal pemadaman, penjagaan, dan antisipasi kerawanan.
Jadi salah satu perhatian pasca insiden kebakaran.
Polisi pun mengerahkan 125 personil.
Untuk menjaga keamanan di Pasar Senen pasca kebakaran.
Sebanyak 125 personil.
Petugas kepolisian diturunkan ke lokasi kebakaran Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Selain mencegah warga dan pedagang memasuki wilayah yang dinilai masih membahayakan,
Polisi mengantisipasi tindak kejahatan penjarahan atau pencurian.
Karena masih banyak pedagang yang mengevakuasi barang dagangannya di pinggir jalan.
Polisi membuat posko untuk berjaga di area lokasi kebakaran Pasar Senen.
Pemilik kios yang memerlukan bantuan dapat melapor ke petugas yang berjaga di posko.
Bahwa kami akan menghimbau orang-orang yang tidak berkepentingan.
Agar tidak memasuki area blok 1 dan blok 2.
Ataupun sekitaran Pasar Senen.
Pencurian maupun kejadian-kejadian yang tidak kita inginkan.